Kutukan dan karunia, ku terjebak di antara dua dunia.
Jalani semua kutukan dan karunia. Ku terjebak di antara dua dunia.
Duduk dulu, Sob. Tunggu sebentar.
Alhamdulillah, bazar sembako murah berjalan dengan lancar dan aman, Pak.
Alhamdulillah. Tahun kemarin sempat ricuh, sob.
Kamu itu tidak mengenal siapa saya, Ucuy.
Semua itu bisa saya batalkan.
Ini memang masalah berat, cuy.
Ya, saya mau ngasih saran memang mudah.
Tapi satu hal yang harus kamu ingat, cuy.
Semakin lama kamu berpikir.
Hari pernikahan kamu teh semakin dekat.
Jangan memulai sesuatu yang baik itu dengan kebohongan.
Masa lalu kamu tidak mungkin kamu bisa.
kalau calon istri kamu
kalau calon istri kamu
Kalau calon istri.
Kamu tidak mau menerima masa lalu kamu.
Kamu cari calon istri lain yang bisa menerima masa lalu kamu.

Hari lagi sih? 3 hari lagi.

kamu laper gak sih
Lapar sih enggak.
Kumur-kumur yuk, Rob.
Ngapain kalian masuk ke rumah dua-duaan?
Aku mau.
Pipis kok berdua-duaan.
Kalau kamu sudah tidak kuat puasa.
Tidak akan ada pahalanya lagi.
Masih kuat kok Pak Ustadz RW.
Masuk ke dalam.
Saya mau bagikan uang insentif dari Pak Kades.
Kalau dengan uang insentif aja.
Iya, Bu. Sini, Pon.
Ini ada sedikit buat kamu.
Terserah kamu mau nyebutnya apa.
Ini ada sedikit tambahan buat kamu untuk Lebaran.
Saya cuma bisa kasih sedikit.
Terima kasih ya sudah bantu-bantu saya di taman bacaan.
Iya, Bu, malah Popon yang makasih.
Kamu mau mulai libur Lebaran kapan?
Popon mah orang desa sebelah, Bu.
Jadi kalau Lebaran gak ke mana-mana.
Paling hari Lebaran aja Popon pulang.
Oh iya, kalau ibu butuh Popon, ibu tinggal telepon Popon aja.
Ibu nggak libur Lebaran?
Saya kampungnya jauh di Kalimantan.
Kalau pulang itu bisa 2 sampai 3 minggu.
Ya, lama banget, Bu.
Kalau gitu, mending ibu main ke rumah Popon aja.
Kita lebaran di rumah Popon.
Iya Pon, insya Allah.
Ditunggu ya, Bu.
Duduk dulu, Sob.
Alhamdulillah, bazar sembako murah berjalan dengan lancar dan aman, Pak.
Tahun kemarin sempat ricuh, sob.
Ada yang nggak kebagian, ada yang dapat lebih.
THR dari saya. Terima kasih, Pak.
Saya permisi dulu. Iya.
Ini amanah dari Pak Kades.
Karena keberhasilan kalian.
Membongkar kasus pembuangan bayi.
Tidak ada satu rupiah pun yang saya potong.
Ini bagian kalian.
Terima kasih, Pak Ustadz RW.
Sekarang kamu panggil Aming.
Kemari. Siap, Pak Ustadz RW.
Kalau puasa itu harus ikhlas.